Api terus berkobar di lahan sawit milik warga di Jorong Ayo Maruok, Lubuk Gadang,
Nagari Persiapan Durian Kapeh, Kecamatan Tanjung Mutiara, Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Hingga Selasa pagi, petugas gabungan dari BPBD, TNI, dan Polri dibantu masyarakat.
Terus berupaya memadamkan api yang terus meluas.
BPBD Agam mencatat kebakaran dilaporkan pertama kali sejak 10 Februari.
Pemadaman sendiri sudah dilakukan sejak 13 Februari.
Namun memasuki hari ke-10, api belum berhasil dijinakan.
Selain cuaca yang panas terik, pengiriman alat pemadam ke lokasi juga terkendala sulitnya medan.
Secara keseluruhan, total lahan yang sudah terbakar mencapai 25 hektar lebih. Dimulai tanggal 13 Februari kemarin kita sudah melakukan pemadaman api dan kebetulan ini lokasinya berpindah-pindah. Di sini lebih kurang ada 4 lokasi, mulai dari tanggal 25 ada 4 lokasi terjadi kebakaran ini dan itu sudah mencapai.
Petugas hingga kini masih bekerja keras untuk melakukan pemadaman.
Termasuk mengantisipasi munculnya titik api baru.
Angin kencang dan cuaca panas membuat api bisa menyala setiap saat.
John Nedi Kambang, Kabupaten Agam, Sumatera Barat.